Tim bola basket kebanggaan Jawa Timur CLS Knights Surabaya masih perkasa dalam babak playoff IBL 2016.
Dimotori Jamar Andre Johnson, CLS mengalahkan Satya Wacana dengan skor 6-2.
CLS Knights Surabaya kembali menunjukkan keperkasaannya dalam babak playoff IBL 2019.
Berbekal sebagai pemuncak klasemen, CLS tanpa ampun membantai Satya Wacana Semarang.
Bermain cepat dan agresif, Jamar Andre Johnson menjadi pencetak angka terbanyak dengan raihan 16 angka.
Anak-anak asuhan pelatih Wahyu Widayat Jati ini pun menutup pertandingan dengan kemenangan 16.
Meski menang dan lolos ke Final Four, namun ada beberapa catatan yang harus segera dibenahi CLS.
Level kita tuh bermain yang saya bilang juga tadi.
Konferensi pers kalau kita levelnya harus seperti yang kita main di Surabaya.
Karena hari ini turnover sangat banyak gitu.
Dan itu juga saya bilang turnover yang rookie mistake lah.
Satya Wacana sendiri sebenarnya mengawali.
Pertandingan dengan sangat baik.
Duet dua pemain andalannya, Respati Ragil Pamungkas dan Firman Nugroho mampu merepotkan CLS dan sempat membuat timnya unggul dalam perolehan angka.
Namun foul trouble yang dialami oleh pemain-pemain Big Man Satya Wacana di kuarter kedua.
Membuat CLS dapat keluar dari tekanan dan menemukan kembali ritme permainan mereka. 17.
Angka yang dicetak Respati Ragil Pamungkas di pertandingan ini pun tak cukup untuk membuat Satya Wacana mengejar ketertinggalan.
Meski timnya tersisih, pelatih Satya Wacana F. Rimeldi mendapat gelar pelatih terbaik tahun ini.
Dengan prestasinya membawa Satya Wacana untuk pertama kalinya menembus babak playoff.